Berada di era digital seperti saat ini, sistem transaksi semakin banyak pilihannya dan kita adalah yang rajin menggunakannya mungkin.
Salah satunya membayar dengan aplikasi kredit dari startup teknologi finansial atau disebut dengan Tekfin.
Lalu bagaimana sesungguhnya pengaruh sistem ini dengan non performing loan atau kredit bermasalah?
Benarkah berpotensi menjadi sumber baru kredit macet?
Berikut laporannya untuk Anda.
Hari itu menjadi hari yang meresahkan buat Rina, wanita usia 32 tahun asal Bandung.
Ia mengaku diteror dan diperlakukan layaknya seorang penjahat karena menunggak pembayaran tagihan kredit dari perusahaan teknologi finansial atau Tekfin.
2 hari lah, 2 hari dari bikin grup pokoknya saya pembayaran, sebelum pembayaran 1 juta itu.
Saya dibikin grup, saya ditelepon kantor, teman-teman saya diteror.
Bukan teman-teman saya lagi, Mas, orang kantor saya juga sampai ada yang salah satu diteror juga.
Sampai nagihnya juga nggak sopan lah.
Kayak aku tuh penjahat kakap gitu, Mas.
Rina mengaku terpaksa berutang sebanyak Rp1.400.000 di platform kredit online karena tengah membutuhkan dana cepat.
Rina menjadi satu dari sejumlah konsumen kredit Tekfin yang bermasalah.
OJK menyatakan salah satu penyebab kredit bermasalah Tekfin karena persetujuan kredit yang lebih cepat dibandingkan kredit perbankan.
Cepatnya persetujuan kredit itu membuat audit data calon debitur menjadi kurang akurat.
Sehingga bisa menjadi salah satu faktor penyumbang angka kredit bermasalah.
Namun demikian, NPL atau non-performing loan.
Kredit perbankan menurut data OJK per April 2018 berada pada angka 2,79%.
Atau masih berada di atas NPL kredit Tekfin yang berada pada angka 0,53%.
Walau NPL ini berada di bawah 1%, OJK terus mengantisipasi.
Sebab bunga kredit yang mencapai 19% dianggap bisa menambah angka kredit bermasalah.
Kredit bermasalah lewat aplikasi Tekfin dapat diminimalisasi jika nilai utang yang diloloskan kreditur sesuai dengan kemampuan debitur untuk membayar.
Walau demikian, kredit bermasalah masih saja bermunculan.
Sebagai contoh, awan tunai.
Rasio kredit bermasalah mereka mendekati angka 5% dari total pengguna yang berjumlah sekitar 12.000 orang.
Ya, Indonesia terus terang aja emang banyak ya hal yang
Ini dari zaman credit card kok.
Kartu kredit yang namanya Gestun itu di Indonesia udah emang cukup cukup sering ya.
Dan dari segi kami ya kita juga terus mengawasi bagaimana kita bisa avoid ya resiko-resiko gitu.
Jadi kalau kredit macet, lebih dari segi fraud ya, itu sebenarnya tanggung jawab industri fintech ya untuk mencari nasabah yang bisa bilang sanggup bayar balik.
Ya, istilahnya jangan kasih terlalu banyak karena orang yang gajinya sekian tapi dikasih pinjaman yang sekian, mereka kan mana bisa sanggup untuk bayar balik.
Apalagi kalau bunganya yang luar biasa.
Jadi kita juga ada tanggung jawab ya untuk dipanggilnya responsible lending.
Memberikan pinjaman untuk membantu masyarakat, tapi jangan lebih daripada mereka yang bisa sanggup gitu.
Jadi memang yang paling ideal rate tidak mengembalikan uangnya itu kecil.
sehingga ya udah kalau ya udah
Udah hilang aja nggak apa-apa, udah hilang aja. Kita.
kita melihatnya kurang lebih seperti itu
Kita akan mencoba mitigasi.
Kita nggak akan go mass.
Kita akan masuk ke celah-celah yang lebih kecil.
Tapi dengan harapan celah-celah yang lebih kecil tadi, analisanya akan lebih mudah dan lebih tajam.
Platform kredit online memiliki bunga yang bermacam-macam.
Dengan tenor pelunasan sampai 9 bulan.
Limit pinjamannya hingga 5 juta rupiah.
Lain lagi dengan Kredivo.
Dengan limit hingga 20 juta rupiah.
Inesa Ayuniza, Jakarta.